Anda kembali menyaksikan debat kedua calon presiden.
Baik, dan di segmen ini calon presiden akan menjawab pertanyaan dari tim panelis.
Selain menjawab pertanyaan, masing-masing calon presiden juga diberikan kesempatan untuk saling menanggapi.
Dan pemirsa dan hadirin sekalian, ini adalah pertanyaan tema infrastruktur yang telah dipilih oleh calon presiden nomor urut 01.
Waktu menjawab adalah 2 menit. Kita buka pertanyaannya.
Pertanyaannya adalah, dalam Global Competitive.
Competitiveness Report 2018, aspek infrastruktur Indonesia menempati urutan ke-71 dari 140 negara.
Diindikasikan di antaranya oleh rendahnya konektivitas jalan, kualitas jalan, keandalan layanan air minum, dan efisiensi layanan pelabuhan.
Yang dapat berpengaruh di antaranya pada sistem logistik pangan dan industri kecil serta menengah.
Pertanyaannya, bagaimana strategi Bapak mengatasi masalah-masalah tersebut agar mampu meningkatkan daya saing ekonomi nasional?
Waktunya 2 menit, dimulai saat Bapak berbicara.
Ya, saya kira dalam 4 tahun ini telah kita bangun banyak sekali.
Baik itu yang namanya jalan, jalan tol, pelabuhan baru maupun pengembangan.
Airport baru maupun pengembangan.
Dan inilah yang ingin terus kita lakukan agar konektivitas antar pulau, konektivitas antar provinsi, konektivitas antar kabupaten dan kota itu betul-betul tersambungkan dengan baik.
Dengan itu, kecepatan, kemudahan transportasi.

Daya saing kita tanpa memperbaiki ini, tanpa membangun ini, lupakan.
Sehingga saya akan konsisten untuk terus membangun infrastruktur ini sehingga betul-betul konektivitas ini tersambung.
Bukan hanya urusan jalan tol, bukan hanya urusan.
Pelabuhan, bukan urusan airport, bukan urusan pembangkit listrik, tetapi juga yang berkaitan dengan digitalisasi.
Kita telah bangun yang namanya Palapa Ring.
Ini adalah tersambungnya backbone dengan broadband yang dengan kecepatan tinggi.
Inilah sekali lagi pentingnya infrastruktur, selain pembangunan sumber daya manusia yang ke depan ini juga secara besar-besaran akan kita.
Waktunya habis, Bapak. Silakan kepada Capres nomor urut 02, Bapak Prabowo Subianto.
Waktu Bapak 1 menit.
Baik, Pak Prabowo Subianto silakan untuk menanggapi. Waktu Bapak 1 menit dimulai ketika berbicara.
Saya menghargai niat Pak Jokowi dalam memimpin pembangunan infrastruktur.
Tetapi saya juga harus menyampaikan kemungkinan besar tim Pak Jokowi itu bekerjanya kurang.
Efisien. Banyak infrastruktur yang dikerjakan, dilaksanakan.
Gerusa-gerusu tanpa feasibility study, tanpa feasibility study yang benar. Dan ini mengakibatkan
Melibatkan banyak proyek.
Gak bisa infrastruktur nanti hanya jadi monumen, tapi tidak dimanfaatkan.
Sebagai contoh LRT di Palembang dan lapangan terbang Kertajati dan macam-macam lagi.
Waktunya 1 menit sudah habis, Bapak. Terima kasih. Baik.
Calon Presiden 01, Pak Jokowi, silakan menanggapi. Waktu Bapak 1 menit dimulai ketika berbicara.
Ya, kalau tadi Pak Prabowo menyampaikan tanpa feasibility study, saya kira salah besar.
Karena ini sudah direncanakan lama.
Ini sudah direncanakan lama.
Tentu saja semuanya ada dan ada juga DED-nya, semuanya ada.
Dan mengenai tadi yang disampaikan, misalnya LRT Palembang atau LRT MRT Jakarta.
Semuanya butuh waktu.
Memindahkan budaya yang senang naik mobil sendiri.
Kemudian masuk ke transportasi massa, yang saya pelajari di negara lain butuh 10 sampai 20 tahun.
Untuk memindahkan budaya itu, tidak mudah.
Artinya kalau masih belum ramai, memang baru 4 bulan, 6 bulan.
Mengenai Kertajati, ini tinggal menyelesaikan jalan tol sambung antara Kertajati Bandung.
Begitu itu rampung.
Airport Bandung akan semuanya dipindahkan ke Kertajati dan langsung rame, Pak Prabowo.
Waktunya habis, Bapak.
Harap tenang, harap tenang. Tenang. Harap tenang.
Baik, mohon tenang. Terima kasih.
Ya baik, dan kita masuk di pertanyaan yang berbeda namun masih soal infrastruktur.
Dan tentu kami waktunya membacakan pertanyaan yang telah diambil oleh Capres.
Dan pertanyaannya adalah.
Sejak era Orde Baru hingga kini, pembangunan infrastruktur masih banyak mengandalkan inisiatif pemerintah dan swasta.
Namun kurang memperhatikan pentingnya peran serta dan kebutuhan masyarakat.
Hal ini ditandai dengan banyaknya konflik agraria seperti penggusuran, perampasan tanah, hilangnya mata pencaharian dan kearifan lokal.
Apa strategi Bapak ke depan dalam melaksanakan pembangunan infrastruktur yang inklusif dan tidak meninggalkan kelompok marginal?
Dan tentu waktunya 2 menit dimulai ketika berbicara.
Saya kira ini esensi daripada pendekatan kita bahwa tadi saya katakan infrastruktur harus untuk rakyat.
Karena itu dalam perencanaan sangat penting untuk mengikutsertakan masyarakat-masyarakat yang akan terkena dampak daripada pembangunan infrastruktur tersebut.
Kemudian tetap kita harus menghitung.
Keekonomian dan dampak-dampak lingkungan hidup.
Dampak-dampak sosial daripada pembangunan infrastruktur tersebut.
Untuk itu saya melihat bahwa masalah cost of money ataupun biaya uang yang untuk kita bangun.
Sehingga saya lihat sekarang banyak kita hutang komersial untuk bangun infrastruktur.
Ini nanti juga akan berdampak kepada.
Efisiensi daripada infrastruktur tersebut.
Bagaimanapun kita harus mencadangkan biaya untuk ganti rugi kepada masyarakat yang tanahnya diambil.
Atau memindahkan kehidupan mereka.
Tidak bisa serta-merta mereka dirampas tanahnya tanpa ada penyaluran, pengalihan kehidupan mereka.
Saya kira ini adalah pendekatan kerakyatan yang saya selalu bicara.
Bahwa infrastruktur sangat-sangat penting.
Tapi tentunya infrastruktur harus berorientasi kepada kepentingan yang besar.
Untuk meningkatkan produksi dan kompetitif kita.
Sehingga kita bisa menghasilkan nilai-nilai tambah dari segi ekonomi kita.
Bukan menjadi beban kepada masyarakat.
Bagaimanapun membayar kembali hutang-hutang itu tersebut merupakan beban ekonomi kita. Terima kasih.
Silakan Bapak Joko Widodo, waktunya 1 menit. Sebetulnya kalau pembangunan infrastruktur untuk rakyat tadi di depan sudah saya sampaikan, pembangunan 191 ribu kilometer jalan-jalan di desa itu adalah untuk betul-betul untuk rakyat di bawah. Ini yang sering tidak dilihat orang.
Kemudian untuk ganti rugi.
Mungkin Pak Prabowo bisa lihat, dalam 4,5 tahun ini hampir tidak ada terjadi konflik pembebasan lahan untuk infrastruktur kita.
Tidak ada ganti rugi.
Yang ada ganti untung.
Biaya pembebasan lahan itu sebenarnya kecil sekali porsinya.
Agar porsi pembebasan lahan itu diberi angka yang lebih besar.
Sehingga tidak jadi konflik-konflik dengan masyarakat.
Waktunya sudah habis, Bapak.
Baik, silakan ditanggapi.
Waktunya 1 menit.
Kalau kita bandingkan dengan indeks per kilometer infrastruktur.
Apakah itu jalan tol, apakah itu LRT, apakah itu kereta api.
Yang dilaksanakan di Vietnam, di Thailand, di Malaysia, di Maroko.
Semuanya itu adalah dua kali lebih efisien, dua kali lebih murah rata-rata.
Dari di Indonesia, Pak.
Ini fakta, Pak.
Jadi saya pikir kita harus berpikir jernih dalam melihat bahwa infrastruktur itu harus menambah kekuatan ekonomi kita.
Kalau kita pelajari dan kalau kita lihat sekarang dalam laporan-laporan Bank Dunia yang terakhir-terakhir.
Justru mengatakan bahwa.
Hampir tidak kelihatan dampak terhadap pertumbuhan ekonomi kita secara real.
Daripada pembangunan infrastruktur-infrastruktur yang dianggap tidak efisien dan tidak sesuai dengan proses-proses yang tertib.
Baik, terima kasih.
Hadirin sekalian diharap tenang.
Kita akan beralih ke tema energi dan pangan.
ini adalah tema energi dan pangan
Ini adalah tabung yang telah dipilih oleh calon presiden nomor urut 01.
Waktunya masih sama seperti tadi.
2 menit dan masing-masing diberikan kesempatan untuk menanggapi.
Saat ini kita memasuki revolusi industri 4.0 yang ditandai antara lain dengan berkembangnya internet.
Kecerdasan buatan, drone, dan robot yang menimbulkan dampak signifikan pada aspek ekonomi, sosial, dan budaya.
Apa strategi Bapak menghadapi revolusi industri 4.0 di sektor pertanian, perikanan, dan peternakan yang sebagian besar pelakunya masih skala kecil dan tradisional?
Waktu Bapak 2 menit dimulai ketika berbicara.
Dalam revolusi industri 4.0 ini, kita tahu keluar dengan kecepatan yang sangat tinggi.
Artificial intelligence, Internet of Things, big data, semuanya keluar semuanya.
Advance robotics, semuanya keluar semuanya.
Dan saya meyakini bahwa dengan persiapan pembangunan sumber daya manusia.
Kita akan bisa mempersiapkan bangsa kita menuju revolusi industri 4.
Sebagai contoh, misalnya kayak petani.
Perlunya petani dikenalkan pada yang namanya marketplace.
Sehingga mereka bisa berjualan secara online.
Sehingga hubungan antara petani dengan konsumen ini semakin dekat.
Usaha-usaha kecil, usaha-usaha mikro, usaha super mikro.
Untuk tahu bagaimana mereka bisa memanfaatkan online system ini.
Sehingga membangun ekosistem offline dan membangun ekosistem online sangat diperlukan dalam waktu yang sangat cepat ini.
Inilah proses-proses yang terus kita kerjakan di lapangan.
Sehingga kita tidak tertinggal dengan negara-negara lain dalam menyongsong revolusi industri.
Saya juga ingin menyampaikan bahwa tadi saya sampaikan mengenai Palapa Ring yang sudah dibangun di Indonesia bagian barat, bagian timur, bagian tengah semuanya.
Tahun ini saya kira kalau ini selesai, kita akan gampang masuk sekali ke era.
Waktunya habis, Bapak.
Harap tenang, baik.
Harap tenang, harap tenang.
Baik, selanjutnya Capres nomor 02 kami persilakan untuk menanggapi durasi 1 menit dimulai ketika Bapak berbicara.
Kita sama-sama memahami dahsyatnya perkembangan industri.
Yang akan datang dengan artificial intelligence, robotics ini akan berdampak.
Satu pabrik yang punya biasanya pabrik mobil di Jerman yang punya 15.000 pekerja bisa diganti sekarang dengan robot-robot dan hanya membutuhkan kurang dari 50 orang bekerja.
Ini akan berdampak.
Tapi inti yang saya ingin sampaikan adalah kita bicara industri 4.0, kita sekarang.
Masih belum bisa membela petani-petani kita sendiri.
kita masih belum bisa membela petani petani kita sendiri
Masalahkan.
Kita juga belum bisa menjamin harga-harga pangan terjangkau oleh rakyat kita.
Ini yang saya permasalahkan.
Bagus kita bicara industri 4.0, tapi saya lebih ingin menjamin bahwa Indonesia bisa menyediakan pangannya sendiri tanpa import-import dari negara mana pun.
Baik, waktunya habis. Silakan Capres 01. Baik, harap tenang, harap tenang, hadirin sekalian.
Tenang. Baik.
Selanjutnya saya beri kesempatan untuk Capres 01 untuk kembali menanggapi. Waktu Bapak 1 menit dimulai ketika berbicara.
Pak Prabowo ini kelihatannya ke depan kurang optimis gitu.
Mohon tenang Bapak-bapak, Ibu-ibu.
Kalau saya melihat dengan pembangunan sumber daya manusia yang tadi saya sampaikan.
Saya meyakini bahwa kita akan menyongsong revolusi industri 4.0 itu dengan optimis.
Coba kita lihat, sekarang ini produk-produk petani sudah masuk ke marketplace produk-produk pertanian.
TaniHub, coba dilihat, TaniHub. Sudah memasarkan produk-produk petani dari produsen langsung ke konsumen, sehingga harganya bisa diangkat.
Juga kredit-kredit yang dilakukan oleh fintech, peer to peer, yang juga sudah langsung bisa dilakukan kepada para petani.
Saya kira itu sebuah hal yang konkret, yang lebih justru membuka kesempatan bagi petani-petani kita untuk melompat dalam berproduksi.
Karena diberikan harga yang lebih baik, tidak lewat agen-agen di tengah yang terlalu banyak.
Saya kira konsep besar fintech seperti
Baik, Waktunya habis, Pak. Terima kasih.
Ya, baik, waktu.
Harap tenang, hadirin sekalian, harap tenang, harap tenang.
Mohon tenang, terima kasih.
Baik, selanjutnya waktunya kami.
Bacakan pertanyaan untuk Capres nomor urut 02, temanya energi dan pangan.
Kita lihat apa yang menjadi pertanyaan dari panelis dalam tabung ini.
Baik, Bapak, pertanyaannya adalah.
Sawit merupakan komoditas strategis karena memberikan sumbangan devisa terbesar di sektor pertanian dan menjadi sumber energi alternatif.
Dan saat ini lahan perkebunan sawit telah mencapai 14 juta hektar.
Namun, sistem perkebunan sawit dan pengelolaannya masih menimbulkan masalah sosial dan lingkungan.
Buruh kebun dan petani mandiri sejahtera.
Serta keberlanjutan lingkungan terjaga.
Waktunya sama, yaitu 2 menit, dimulai ketika Bapak berbicara. Silakan.
Baik, benar kelapa sawit adalah komoditas penting bagi kita.
Dan ini juga sebetulnya menjanjikan karena kita dapat menggunakan kelapa sawit untuk biodiesel dan biofuel.

Sudah bicara dengan para ahli, para pelaku, para pengusaha.
Mereka sudah melaksanakan, benar kita sudah ke arah B20.
Tetapi Brazil bisa sampai B90 dan sebagainya.
Kita masih, saya bukan pesimis Pak, saya sangat optimis.
Kita mampu untuk.
Kita sangat mampu untuk swasembada di bidang energi.
Dan kelapa sawit akan menjanjikan kita bisa manfaatkan semua produk-produk.
Kelapa sawit kita untuk menjadi biofuel, biodiesel, dan ini bisa meningkatkan pendapatan petani kita.
Yang sekarang lagi jatuh.
Kita bisa meningkatkan harga.
Dan juga kita harus konsekuen untuk meningkatkan kesejahteraan mereka.
PIR harus dilaksanakan.
Pola PIR itu perkebunan inti rakyat.
Tapi mungkin kita harus lebih berani kayak Malaysia.
Kita harus tingkatkan mungkin plasmanya lebih banyak.
Sehingga rakyat lebih memiliki hak-hak atas kerja keras mereka dan produk mereka.
Saya kira ini keberpihakan kita.
Yang kita bisa cari jalan-jalan yang penting.
Jadi pertama, kita bisa manfaatkan.
Kelapa sawit untuk menjadi tambahan bahan bakar kita.
Karena kita juga dalam waktu dekat akan jadi net importer.
Kalau kita dan kita sekarang punya peluang dari kelapa sawit.
Baik, terima kasih, waktu sudah habis.
Para hadirin mohon tenang. Mohon.
Baik, dan waktunya Capres 01.
Kami persilakan menanggapi.
Durasinya 1 menit dimulai ketika Bapak berbicara. Silakan.
Supaya Pak masyarakat tahu bahwa sekarang produksi sawit Indonesia itu sudah 46 juta ton per tahun.
Dan melibatkan petani kurang lebih 16 juta petani.
Saya kira sebuah jumlah yang sangat banyak.
Dan swab.
Ini artinya B20 ini sudah rampung.
Kita ini sekarang menuju kepada yang namanya B.
Sudah kita rencanakan.
Plannya sudah sangat.
Rigid dan sudah sangat jelas.
Inilah yang sedang kita kerjakan sehingga kita tidak ketergantungan kepada minyak dari impor.
Targetnya itu Pak Prabowo.
Tenang. Para hadirin.
Harap tenang.
Dan waktunya sekarang untuk Capres 02.
Silakan untuk menanggapi, waktunya Bapak sama 1 menit.
Sebagaimana tadi saya sampaikan.
Setiap usaha ke arah kemandirian di bidang energi kita sambut baik.
Dan kami kalau demikian juga kami bisa mengakui bahwa memang Pak Jokowi dengan pemerintahnya telah melakukan hal-hal yang positif di bidang itu.
Oh enggak, saya mengakui kalau orang berbuat yang baik.
Tapi kita perlu juga koreksi kalau ada kekurangan.
Jadi ini yang kita diskursus yang sehat.
Jadi sekali lagi kami mendukung.
Anda tanya kepada saya.
Strategi kami akan menggenjot.
Kelapa sawit tidak hanya kelapa sawit.
Bahkan etanol dari gula.
Semua akan kita gunakan.
Untuk kita bisa tidak mengimpor bahan energi dari luar negeri.
Itu strategi kita.
Boleh berikan apresiasi yang meriah tentunya. Boleh tepuk tangan.
Baik, pemirsa dan hadirin sekalian.
Kita sudah membahas mengenai tema energi dan pangan.
Di segmen selanjutnya kita akan membahas mengenai tema sumber daya alam dan lingkungan hidup.
Untuk itu, tetaplah di debat kedua.